Oke pemirsa, nah siapa nih yang penasaran dengan susu murni?
Susu murni yang selalu kita temui di pasar-pasar atau di supermarket.
Nah, seperti apa sih sebetulnya proses pembuatan susu murni ini?
Waduh, ikuti perjalanan saya dalam sehari menjadi pengusaha susu murni.
Wah, pemirsa, lihat saja sapi-sapi perah peranakan ini.
Badannya gemuk-gemuk dan terlihat segar.
Karena mereka dirawat dengan baik di sini.
Tapi sebelum kita mulai memerah susu sapi,
Yuk kita bersihin dulu kandangnya.
Seluruh kotoran sapi harus dibersihkan agar nanti saat proses memerah.
Sapi dan pemerah bisa lebih nyaman.
Jangan lupa nih, kita mandikan dulu ya sapinya.
Nah, pemirsa, setelah tadi kita ngambilin.
Rumputnya untuk makan, kita harus beresin dulu kandang sapinya.
Biar bersih, biar nanti nyaman juga.
Lumayan juga, harus kuat.
ya pak nanti berarti tiga puluh ikat apa ya
Main jadi orang pengajar.
Aduh, aduh.
Ya Pak, kita turun Pak.
Hujan gak hujan.
Panas.
Bapak dulu aja turun.
Hah, pemirsa, kita baru sampai di tempat rumput-rumputnya untuk nanti ngasih makan ke sapinya.
Nah, biasanya Bapak ini akan mengambil sekitar 30 ikat rumput untuk nanti jadi pakan sapi.
Penasaran seperti apa? Kayak asik banget nih ngarit-ngaritnya.
Yuk kita coba. Yuk, Pak.
Jadi gini apa ya? Tangannya gitu ya.
Eits, aduh pemirsa, harus hati-hati karena ternyata ada duri-duri gitu ya Pak ya.
Ternyata ini sangat tidak mudah, tapi kita akan coba lagi yuk.
Oh, pemirsa berat banget.
Pemirsa, berat banget. Jadi saya pikir ringan, tapi ternyata kalau rumput sudah ditumpuk jadinya sangat berat.
Dan ini sudah selesai, ini sudah ada sekitar 30 ikat.
Ini artinya kita akan segera kembali lagi ke kandang untuk memberi makan sapi-sapinya.
Sabar ya Pi, rumputnya baru sampai. Yuk, sudah saatnya makan.
Ternyata sapi di peternakan ini diberi dua jenis makanan, yaitu rumput dan ampas tahu agar bervariasi.
Setelah sapi selesai diberi makan dan kenyang, ini dia nih proses utama yang bikin saya deg-degan sekaligus penasaran.
Ya, memerah susu sapi. Hahaha.
Wah, pemirsa, ini adalah proses utama kita pada hari ini adalah memerah susu sapi.
Harus pakai mentega dulu, dicolekin ke tangan seperti ini agar nantinya bisa memerah susu sapinya dengan lancar.
Dan harus hati-hati juga. Saya pengen coba. Pak, boleh coba ya, Pak ya?
Ini gimana nih Pak caranya?
ada di dalam jatah
Itu nggak
Keluar pemirsa.
Oh, jadi seperti ini.
Oke, kita lanjut dulu yuk.
Ternyata nih susah-susah gampang memerah susu sapi.
Kalau salah, bisa-bisa saya kena tendang sapi.
Agak-agak susah juga ya pemirsa untuk memerah susu sapi ini.
Karena kalau salah nanti sapinya bisa nendang. Dan
Susunya malah nggak keluar.
Akhirnya, susu sudah berhasil saya perah.
Lumayan bisa langsung disterilisasi dan dipanaskan agar siap untuk dijual.
Nah, pemirsa, ini adalah susu yang tadi kita sudah perah dari sapinya.
Ini harus disaring terlebih dahulu pelan-pelan.
Nah, disaring ini agar si kotoran-kotoran dari sapinya bisa tersaring terlebih dahulu.
Nah pemirsa, dalam satu sapi ini biasanya menghasilkan 8 sampai dengan 10 liter susu.
Artinya kalau di sini ada sekitar 50 sapi,
Wah, bisa berapa liter susu yang dihasilkan?
Lagi ngapain nih? Kayaknya lagi sibuk.
Oh, makan siang.
Nah, Bang Ridho nih, kalau misalkan sapi ini yang paling banyak susunya itu biasanya itu yang pas lagi waktu apa sih?
Kalau susu sapinya itu untuk yang produktifnya itu saat usia-usia muda.
Setelah melahirkan itu susunya banyak.
Oh, sausnya banyak ya.
Kalau dia sudah berumur, sudah agak tua, itu biasanya susunya agak berkurang.
Selanjutnya, yuk kita olah susu sapi.
Jangan lupa pakai APD ya.
Agar pengolahan susu lebih steril.
Susu yang tadi kita perah harus dipanaskan selama 10-15 menit hingga suhunya mencapai 70 derajat Celcius.
Agar bakteri jahat mati dan susu lebih sehat.
Ini kan tadi udah sekitar 15 menit ya.
Didihkan kayak gini.
Ini terus harus terus diaduk-aduk kayak gini? Iya, terus diaduk, diaduk sampai susunya itu sampai suhu 70 derajat.
Derajat. Pemirsa, ini adalah termometernya, kita coba ya. Ini buka dulu. Ya, dibuka dulu.
Oke, sudah cukup? Udah 70 ya. Setelah matang, kita langsung masukkan ke dalam botol sesuai takaran.
Jangan lupa nih beri gula dan perasan alami agar susu lebih nikmat.
Pemirsa, tahu nggak? Ternyata susu memang bagus untuk pertumbuhan dan memiliki banyak kandungan vitamin dan mineral.
Dan kira-kira waktu yang baik untuk minum susu pagi, siang, atau malam ya?
Pagi-pagi kalau kita minum susu untuk menambah energi yang dibutuhkan di dalam tubuh.
Dan kalau malam hari biasanya kita minum susu juga agar kita tenang ya.
Susu juga menyebabkan kita nyaman, mudah tidur.
Asik, semua botol sudah terisi penuh susu berbagai macam rasa. Tinggal didinginkan agar saat diminum jadi lebih nikmat.
Oke, pemirsa, ini sudah jadi. Nah, biasanya nih Bang Ridho nih, ini kalau udah kayak gini gimana nih?
Kalau sudah jadi, biasanya kita pasarkan ke sekolahan-sekolahan, ada juga yang langsung beli ke rumah.
Dan kita juga sering ikut bazar-bazar untuk jual produk susu ini. Gitu.
Susu sudah siap minum, seger kan?
wah ternyata ada adik adiknya yang mencoba susu ini
Yang sedang bermain di dekat unit pengolahan hasil olahan susu swadaya di kompleks peternakan sapi perah Pondok Rangon ini.
Nah pemirsa, memang seharian ini saya menjadi pengusaha susu murni tidaklah mudah.
Karena proses yang harus dilalui sangat panjang.
Tapi yang penting adalah saya rajin minum susu.
Karena susu ini memiliki vitamin yang sangat banyak, kemudian juga kalsium.
Dan bagus juga nih untuk adik-adik yang sekarang suka minum susu.
Adita Aksani, Dwi Prasetyo, Jakarta.
Ya, diminum susunya.
Siapa nih yang mau tuker dulu?
Ada mau tukar dulu nggak?